Mah, aku lapar.
Kita masak yuk. Yuk.
Aku lapar, Ma.
Kamu nembak aku?
Aku mau jadi pacar kamu, Randy.
Spesifikasi bangunan dari PT Sentosa Jaya.
Sudah sesuai dengan yang kita mau, Pak.
Progresnya terus maju, Pak.
Saya juga barusan selesai dengan.
Pak Indi buat meetingnya.
Kamu sekarang bisa balik ke kantor.
Spesifikasi bangunan dari PT Sentosa Jaya.
Sesuai dengan yang kita mau, Pak.
Spesifikasi bangunan dari PT Sentosa Jaya.
Ya susah, susah, susah.
Ini, Bu, pesanannya.
Dulu yuk.
Ini, Bu, pesanannya.
Oh iya, terima kasih.